Kita ke informasi lain, tim mitigasi pengurus besar Ikatan Dokter Indonesia mencatat angka kematian dokter hingga 27 Juli 2021 mencapai 598 orang.
Salah satu faktor penyumbang meningkatnya angka kematian dokter adalah beban kerja yang berlebih seiring dengan lonjakan kasus COVID-19 di Indonesia.
Tim mitigasi Ikatan Dokter Indonesia atau IDI mencatat lebih dari 60% dokter yang meninggal dunia memiliki jam kerja sekitar 7 hingga 8 jam per hari.
Sebanyak 61% di antaranya berusia di atas 50 tahun dan didominasi dokter umum.
Dokter umum sebagian besar diterjunkan di zona merah karena hanya beberapa spesialis yang memiliki kondisi aman, baik dari sisi usia maupun komorbid.
Selain itu, dokter umum khususnya yang bertugas
Di puskesmas juga cukup berat. Selain melayani pasien COVID-19, mereka juga melakukan vaksinasi dan tindakan epidemiologis yakni testing, tracing, dan treatment. Bebannya besar sekali teman-teman di puskesmas, sehingga kami juga menghimbau agar ada dukungan pemerintah.